Mana nih ojol, gak ada yang mau pick up gue apa?
Woi, kalau jalan pakai mata.
Lagu lu, Dal. Untung aja tuh nih HP gua.
Tapi nggak apa-apa. Mumpung udah lewat nih, gue nggak dapet ojol nih.
Nggak bisa aja, gue buru-buru ada janji.
Oh, gaya lu. Hampir depan situ doang tuh MRT. Ya ilah.
Ya ampun, sama temen lu gitu bang.
Berapa, Pak? 8.000, Mas. Mohon maaf, Mas, tidak pakai uang elektronik. Waduh.
Di sini udah pakai uang elektronik.
Mana gue belum ngisi uang setoran gua lagi.
Uang elektronik itu yang tulisannya e-money.
Gue bilang juga apa, ini tuh juga uang elektronik dah.
Electronic money alias e-money yang sering kita lihat tuh sebenarnya adalah nama merek kartu dari salah satu penyedia jasa sistem pembayaran.
Uang elektronik itu emang banyak bentuknya dan nama kartunya juga beda-beda.
Pada dasarnya, uang elektronik itu punya fungsi yang sama dengan uang kertas rupiah kita.
Intinya, value atau nilai pada uang fisik akan selalu sama ketika kamu konversikan ke uang elektronik.
Bedanya cuma dibentuknya aja.
Yang satu berbentuk fisik dan yang satu berbentuk data elektronik.
Nilai uang rupiah dalam uang elektronik tercatat atau tersimpan dalam sebuah media elektronik berupa chip atau server.
Yang di mana kalau kita pakai transaksi, nilai nominalnya akan dikurangi sesuai jumlah transaksi.
Jadi, nggak perlu lagi tuh nunggu uang kembalian atau repot ngitung berapa lembar uang kertas yang harus kamu keluarkan dari dompet.
Kalau nilainya udah diisi atau di top up pakai uang rupiah kita.
Berhubung uang elektronik ini tersimpan dalam bentuk data,
Makanya dibutuhkan adanya suatu alat untuk membaca dan mencatat perpindahan data transaksi kita.
Nah, alat itu biasa kita kenal dengan mesin EDC alias Electronic Data Capture.
Udah pada tahu dong ya mesin EDC.
Itu loh, alat yang biasanya ada di meja kasir.
Tempat kita kalau mau bayar atau mau
Nah, bedanya uang elektronik yang chip base dan cipher base itu apa?
Pastikan hasil gambarnya akan kesimpan di galeri atau di memori handphone kamu.
Nah, kira-kira analogi Chief Base seperti itu.
Jadi, data uang elektronik yang kamu punya tersimpan dalam sebuah media chip yang berbentuk fisik.
Sedangkan kalau yang server base, ibaratnya foto-foto yang kamu ambil tadi hasilnya.
Jadi, gambar atau file kita tuh nggak akan hilang kalau kita simpan di cloud.
Ya, cloud itu semacam media penyimpanan berbasis internet.
Yang bisa kita akses melalui koneksi online.
Jadi, chip base itu ibaratnya galeri HP kita.
Nah, uang elektronik yang chip base biasanya informasi data nominalnya tersimpan dalam sebuah chip yang tertanam dalam kartu.
Tinggal tap kartunya ke mesin EDC, transaksi langsung beres deh.
Makanya, uang elektronik jenis ini cocok untuk transaksi yang bernilai kecil.
Kayak transportasi umum, bayar parkir, bayar tol, bayar fast food, dan lainnya.
Berhubung uang elektronik jenis chip based ini tujuannya untuk efisiensi,
Jadi, transaksinya nggak perlu verifikasi password layaknya kartu ATM.
Karena proses transaksinya terjadi secara offline.
Karena itu, wajib dijaga baik-baik ya kartu uang elektroniknya.
Jangan sampai hilang, apalagi dipakai sama orang tanpa seizin kamu.
Untuk meminimalisir resiko kerugian konsumen,
Bank Indonesia bikin peraturan nih.
Yaitu maksimal top up yang bisa disimpan di uang elektronik chip base ini.
Hanya sebesar 2 juta rupiah.
Sedangkan untuk uang elektronik yang server base,
Data nominal uang kamu tuh tersimpan atau tercatat dalam media server.
Yang bisa diakses kapan pun dan di mana pun selama kamu menggunakan gadget.
Bisa lewat mesin EDC, transfer antar akun,
Termasuk lewat scan kode QR.
Nah, kalau serverless ini berhubung cara pakainya juga butuh verifikasi dengan
Batas nominal top up-nya juga lebih tinggi.
Yaitu maksimalnya 10 juta rupiah.
Buat kamu-kamu yang dinamis dan gak mau ribet,
Cukup bawa handphone, udah bisa bayar ini itu deh.
Jangan lupa cek dulu pulsa atau kuota internetnya.
Teknologi cerdas bukan berarti bikin kita santai terhadap faktor keamanan.
Kamu juga harus rajin ngecek berapa.
Sisa jumlah nominal saldo yang ada di uang elektronik kamu.
Supaya kalau ada yang nggak wajar dalam transaksinya,
Kamu bisa langsung hubungi call center penyedia jasa sistem pembayarannya.
Atau hubungi Bank Indonesia ke 1.
untuk perlindungan konsumen sistem pembayaran.
Gimana? Udah paham kan?
Kalau masih belum paham, telepon aku aja.